Motor Bapak nggak ada.
Kirain apa narik-narik mama?
Sebelum Neng tadi masuk, motor Bapak masih ada.
Sekarang tahu-tahu udah gak ada.
Tadi Remon telepon saya.
Anak buahnya dihajar sama anak buah saya.
Saya nyuruh kamu cepat sembuh.
Bukan buat balas dendam.
Kamu harus kerja.
Kamu butuh uang buat makan.
Buat bayar kontrakan.
Terus juga buat nembusin.
Kamu di bengkel yang kamu jadiin jaminan.
Akang mau ngajak kerja saya lagi?
Sekarang jadi tukang servis mobil.
Kang Darman makan.
Dulunya memang lulusan STM mesin.
Kalau saya kan.
Mana ngerti mesin.
Berarti kamu nggak bisa ikut kerja sama saya.
Urusan dendam udah selesai.
Sekarang waktunya cari kerja.
Kerja apa aja.
Kamu punya teman yang mau kerja?
Buat markir sama narik iuran di pasar.
Nanti saya tanya-tanya dulu.
sesebuah masa juga kalima
Mana ya? Kang.
Jogging aja saya.
Nggak tahu, saya mah.
Situ. Nyuci motornya masih belum selesai. Kasih tahu apa jangan ya?
Ditanya sama mamahnya masa nggak mau ngasih tahu? Ngapain ngasih tahu? Kan kelihatan.
Jangan bolak-balik aja atuh, Ce. Lagi dipel.
Terus, terus ya, cukup.

Saya dari tadi di rumah.
Kenapa ditanya dari mana?
Tapi tempat parkirannya nggak aman.
Saya kasih dispensasi.
Kamu gak usah parkir dulu.
Tapi cariin orang yang mau kerja di pasar.
Markir sama narik iuran.
Akang pergi dulu.
Motor Bapak nggak ada.
Kirain apa narik-narik mama?
Sebelum Neng tadi masuk, motor bapak masih ada.
Sekarang tahu-tahu udah gak ada.
Sekarang motornya dipakai sama bapak.
Kirain diambil maling.
Kerja di pasar. Markir sama narik iuran. Siap. Halo. A, saya bingung. Kenapa? Disuruh.

jangan usain anchor
ayo kita pilih yang bener tuju
Halo. Orang bawaan Kang Ujang udah nggak di pasar.
Mereka udah ketahuan.
Yayat lagi nyari orang buat di pasar.